Dari mana Pak Romo tahu bahwa presiden itu seolah mencuri dari uang bansos lain untuk dibagi-bagikan?
Nah, kemudian sedangkan justru Ibu Mensos ini perannya sangat minimalis nih. Ada apa nih Bu Mensos?
Pernyataan ngeyel itu juga nggak pantas diucapkan.
Sudah saya sampaikan tadi, silakan.
Halo Sobat Kompas TV, kembali lagi di Netizen on Netizen bersama saya Pompe Sinulingga.
Pada minggu ini, seperti biasa kami sudah menyiapkan berita populer yang jadi sorotan netizen.
Ada apa saja? Ini dia beritanya untuk Anda.
Pada persidangan sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi, tim hukum paslon 02 sebagai pihak terkait.
Hotman Paris Hutapea mencecar Rokmo Mani Suseno sebagai ahli yang dihadirkan tim hukum Ganjar Mahfud.
Hotman menanyakan terkait pernyataan Romo Magnis soal ibaratkan presiden sebagai pencuri.
Dari mana Pak Romo tahu bahwa presiden itu seolah mencuri dari uang bansos lain?
Untuk dibagi-bagikan. Padahal Pak Romo tidak tahu praktek pembagian data itu sudah ada.
Berita dengan judul Oman Cacar Romo Magnis soal ibaratkan presiden sebagai pencuri.
Telah ditonton netizen sebanyak 1,9 juta views dan dapat tanggapan 7.000 komentar.
Lalu, bagaimana reaksi netizen? Kita simak komentarnya berikut ini.
Ada dari Fortuna Diana 9.
Dari Romo Magnis, semoga negara ini berjalan dengan mengutamakan etika.
Semoga harapan dari netizen yang satu ini terwujud ya.
Kita ke komentar netizen yang kedua, yaitu Udin Bahrudin 986.
Bagus, ini mencari kebenaran bukan siapa yang kalah atau menang.
Demi menjaga marwah demokrasi Indonesia. Terima kasih Romo atas pendidikannya.
Kesaksian Ali dalam persidangan sengketa Pilpres mudah-mudahan bisa mengedukasi masyarakat Indonesia tentang demokrasi.
Netizen yang ketiga yaitu Mining Things 39.
Umur 87 bisa berbicara dengan bagus seperti Romo sangat mengagumkan.
Respect di usia Romo yang tidak muda lagi masih mau memberikan kesaksian sebagai ahli.
Kita lanjut ke berita populer kedua yang banyak dapat sorotan netizen.
Masih seputar sidang sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Empat menteri Kabinet Presiden Jokowi hadir sebagai pemberi keterangan di sidang MK.
Mereka di antaranya Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Saat momen pertanyaan, Hakim MK mencecar keempat menteri dengan sejumlah pertanyaan.
Pak Menko Perekonomian juga itu beberapa kali.
Ini fakta persidangan itu terungkap di sini.
Nah, kemudian sedangkan justru Ibu Mensos ini perannya sangat minimalis nih.
Nah, ini dia komentar-komentar dari netizen yang sudah kami rangkum.
Kita ke komentar netizen yang pertama.
Salut dan bangga terhadap para hakim MK tentang pertanyaan-pertanyaan.
Semoga bisa membuka tabir hiruk pikuknya Pilpres.
Mudah-mudahan pertanyaan para hakim MK dan jawaban para menteri dapat menjadi titik terang seperti yang diharapkan para netizen.
Kita ke komentar netizen yang kedua.
Kebenaran dan kejujuran akan menemukan jalannya.
Lanjut kita ke komentar netizen yang ketiga.
Semoga negeri kita bisa adil dan makmur.
Kita semua berharap keputusan yang terbaik.
Masih seputar sidang sengketa Pilpres 2024 di MK, sahabat Kompas TV.
Panas debat antara Hotman Paris dengan Bambang Widjojanto saat sidang.
Bambang sempat memplesetkan Otman jadi Hotman.
Pak Repli dan Bambang yang selalu ngeyel tentang Sirekap ini.
Pak Hotman, tadi saya sudah tegaskan.
Ini didalilkan kami mahkamah berkepentingan mendapatkan penjelasan soal ini.
Pernyataan ngeyel itu juga nggak pantas diucapkan.
Lantas, bagaimana komentar netizen?
Kita komentar netizen yang pertama ada dari 2 Update 26.
Semoga sehat selalu setiap harinya.
Kita lanjut ke komentar netizen yang ketiga.
Semoga MK ini jeli dalam memutus hasil sidang.
Mudah-mudahan MK keluarkan keputusan yang terbaik.
Jangan lupa di like, di komen, serta subscribe YouTube channel Kompas TV.